Udara Jakarta pada hari ini dinyatakan buruk berdasarkan situs AccuWeather.com.
Sementara di Air Quality Index atau Indeks Kualitas Udara Jakarta,
Pada Selasa siang ada di angka 100.
Angka ini berada di kategori tidak sehat.
Masih menurut IQAir, Jakarta berada di peringkat 2 kota besar.
Dengan polusi udara tertinggi di bawah kota Dubai, Uni Emirat Arab.
Kualitas udara di wilayah Tangerang Selatan dan Depok bahkan lebih buruk.
Dengan indeks kualitas udara mencapai 162 di Tangerang Selatan dan 161 di Depok.
Diketahui, angka 150 hingga 200 masuk dalam kategori tidak sehat.
Sementara makin kecil angka, makin sehat udaranya.
Menanggapi hal tersebut, Presiden Joko Widodo mengatakan.
Polusi udara sudah bertahun-tahun dialami Jakarta dan sekitarnya.
Jokowi mengatakan salah satu cara untuk mengurangi polusi adalah dengan mengurangi beban Jakarta.
Yaitu dengan memindahkan ibu kota dari Jakarta ke ibu kota Nusantara.
Polusi itu tidak hanya hari ini, sudah bertahun-tahun kita alami di ibu kota DKI Jakarta ini.
Bertahun-tahun kita alami.
Pertumbuhan ekonomi kuartal.
Dan ya salah satu solusinya adalah mengurangi beban Jakarta.
Sehingga bagian nanti digeser ke Ibu Kota Nusantara.
Jokowi menambahkan, solusi lain adalah memperbanyak moda transportasi massal serta pemakaian mobil listrik.
Menurut Agus Dwi Susanto, guru besar Pulmonologi dan Respirasi Universitas Indonesia,
Dari sisi keilmuan, pemindahan ibu kota bisa menjadi salah satu solusi.
Namun tidak holistik karena pengurangan polusi hanya untuk di kota Jakarta.
Hal itu tidak menyelesaikan masalah polusi di kota besar lain.
Mesti diperhatikan. Polusi ini bukan hanya terjadi di kota Jakarta.
Ada di Surabaya, ada di Palembang, ada di Medan, ada di Bandung.
Artinya, pencegahan untuk pemindahan ibu kota hanya menyelesaikan masalah di Jakarta.
Jadi mesti dipikirkan lebih holistik dari sisi mengurangi polusi.
Menurut Agus, polusi udara yang buruk bisa menimbulkan dampak berbahaya bagi kita.
Selain penyakit yang berhubungan dengan paru, polusi buruk juga bisa menyebabkan penyakit jantung, stroke, hingga stunting.
Maka dari itu, cek kesehatan secara berkala wajib dilakukan bagi masyarakat yang tinggal di lokasi dengan tingkat polusi udara yang tinggi sebelum gejala muncul.
Karena konsep karena polusi itu lebih utama prevention, mencegah.
Tadi saya sampaikan mencegah bisa primer, sekunder, tersier kan.
Jadi nggak ada obat kalau misalnya udah kena polusi itu bisa dikurangi, nggak ada. Ya, tidak ada.
Agus menambahkan, beberapa hal yang bisa dilakukan untuk pencegahan adalah menggunakan masker,
Beralih ke transportasi umum, tidak membakar sampah sembarangan, dan makan makanan bergizi.